Semburan air berkekuatan tinggi yang muncul pada sumur bor di depan Masjid Al-Ikhlas Kampung Simpur Tegal, Desa Ciantra, Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat, membuat warga penasaran.
Puluhan anak-anak dan orang dewasa mendatangi dan bermain di lokasi semburan air tersebut.
Air yang sebelumnya membumbung tinggi menyembur dari dalam tanah, kini telah dipasang pipa sehingga menyerupai wahana wisata air.
Lokasi itu pun menjadi destinasi wisata dadakan.
Bahkan sejumlah pedagang mainan dan makanan juga ikut berkumpul dan berjualan di sekitar lokasi.
Sementara rasa asin pada air semburan tersebut dianggap beberapa warga berkhasiat menyembuhkan berbagai penyakit.
Selain warga sekitar, warga dari berbagai daerah di Bekasi pun berdatangan.
Airnya rasanya agak asin.
Biasanya air di sini asin atau gimana? Enggak. Biasanya nggak asin.
Untuk mengetahui kandungan air dan gas yang keluar dari sumur bor satelit sedalam 160 meter itu.
BPBD Kabupaten Bekasi telah membawa sampel air yang terasa asin dan licin di kulit itu ke laboratorium.
Sebelumnya pada Jumat, warga dihebohkan dengan semburan air dari dalam tanah berkekuatan tinggi dengan tinggi 6 meter.
Air menyembur disertai semburan gas yang membumbung setiap 5 sampai 6 detik sekali.
Fenomena alam ini terjadi di saat petugas pengeboran bekerja membersihkan sumur bor satelit di depan masjid.
Saat petugas memasang pipa sedalam 16 meter, tiba-tiba pipa terdorong keluar dengan cepat disertai tekanan air yang membumbung tinggi ke udara.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.